Setelah gaduh bocornya surat pemberitahuan dimulainya penyidikan atau SPDP atas nama Setia Novanto beberapa hari lalu.
Kali ini kuasa hukum Setia Novanto justru balik mempidanakan dua pimpinan KPK, Agus Raharjo dan Saud Situmorang.
Dua pimpinan KPK tersebut dituding melakukan tindak pidana memalsukan surat dan penyalahgunaan.
Ya, inilah surat perintah dimulainya penyidikan kasus surat palsu atas dua pimpinan KPK, Agus Raharjo dan Saud Situmorang.
Yang ditunjukkan kuasa hukum Setya Novanto, Fredrich Yunadi di Bareskrim Polri, Jakarta Pusat, Rabu siang.
Fredrich mengatakan bahwa pihaknya melaporkan dugaan pelanggaran pasal 263 dengan pasal 421 juncto pasal 23.
Tentang dugaan tindak pidana membuat surat palsu atau memasukkan surat.
Dan menggunakan surat palsu serta penyalahgunaan wewenang.
Pasal 263 dengan pasal 421, kemudian Yonto 2.
Di mana membuat surat keterangan seolah-olah benar.
Kemudian penyalahgunaan kekuasaan.
Dan dalam menjalankan tugas tindak pidana korupsi melanggar pasal 421, ancaman hukumnya 6 tahun.
Selain itu, Fredrich menyoal pencekalan atas Novanto yang tak dicabut KPK.
Padahal kliennya sudah menang di pra-peradilan.
Menurut Fredrich, bukti-bukti dari pelapor sudah diserahkan ke Bareskrim dan akan diserahkan ke Kejaksaan Agung.
Yang penting sekarang ini kan harus tahu bahwa tidak ada kekebalan hukum di sini.
Saya sudah mengatakan saya bisa membuktikan bahwa ada pelanggaran atau tindak pidana yang dilakukan oleh oknum-oknum KPK.
Dan saya sekarang buktikan dan ternyata betul.
Sehari yang lalu dalam perbincangan di CNN Indonesia.
Prime News, KPK melalui juru bicaranya Febri Diansyah mengkonfirmasi bahwa terdapat sejumlah saksi yang diperiksa terkait adanya tersangka baru.
Jadi tadi saya sudah sampaikan pada publik bahwa kita mengkonfirmasi beberapa hal.
Pertama, ada penyidikan baru dalam kasus KTP elektronik yang kita lakukan.
Dan tentu ada pihak yang diduga melakukan korupsi di sana atau dalam bahasa.
Yang berkembang misalnya itu tersangka.
Namun kami belum bisa sampaikan saat ini pengumuman secara lebih lengkap.
Karena ada beberapa kebutuhan-kebutuhan dan koordinasi yang harus dilakukan.
Meskipun dua pimpinan KPK mulai menjalani proses penyidikan.
Namun Febri memastikan KPK akan menghadapinya dan percaya pihak kepolisian akan profesional.
Dalam menangani dugaan pidana yang dilayangkan pada pimpinan KPK Agus Raharjo dan Saud.
Andri Setiawan, CNN Indonesia.
Di tengah kukuh dan tanpa hentinya upaya KPK mengungkap tuntas kasus korupsi KTP elektronik.
Yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah, berbagai gempuran harus dihadapi lembaga ini.
Mulai dari penyerangan dengan air keras terhadap penyidik senior Novel Baswedan.
Yang kasusnya juga masih tidak terungkap hingga hari ini.
Lalu pansus angket yang terus mencari kesalahan KPK.
Hingga yang terakhir muncul pelaporan dari salah satu kuasa hukum.
Mantan tersangka kasus IKTP Setia Novanto terhadap dua pimpinan KPK ke polisi.
Apakah ini kriminalisasi pimpinan KPK babak selanjutnya?
Kami mengulasnya malam hari ini dengan pegiat anti korupsi dari Indonesia Corruption Watch,
Tama Satria Langkun.
Terima kasih sudah hadir, sampai kita juga nanti masih menunggu sambungan telepon.
Dengan juru bicara KPK Febri Diansyah.
Secara umum bagaimana Anda melihat kembali dilaporkannya pimpinan KPK?
Orangnya beda tapi tetap pimpinan KPK.
Pada prinsipnya ketika ada orang melaporkan dan merasa haknya diambil.
Atau ada pelanggaran yang terjadi di sana itu menjadi hak siapa pun.
Jadi memang kita harus letakkan bahwa sebagai warga negara dia punya hak untuk melaporkan.
Cuma kan kemudian yang menjadi persoalan kita harus lihat dalam substansi apa yang dilaporkan.
Artinya masukan ini ditujukan kepada pihak kepolisian.
Kenapa kok bisa buru-buru mengeluarkan sprindiknya?
SPDP-nya juga sudah dikeluarkan.
Atas perkara tadi ada pemalsuan, kemudian.
Juga ada bicara soal penyalahgunaan wewenang.
Nah, kalau kemudian kita kupas satu persatu.
Kan kalau bicara soal kewenangan pencegahan itu diatur oleh undang-undang.
Itu pasal 12 huruf 1 angka 1 huruf B itu jelas.
Bahwa kemudian kalau dalam konteks melakukan penyelidikan, penyidikan, penuntutan itu.
KPK boleh melakukan atau memerintahkan pada lembaga yang bersangkutan, instansi yang bersangkutan.
Untuk melakukan pencegahan.
Jadi pada prinsipnya mau Setia Novanto tersangka ataupun tidak.
Karena dibatalkan oleh pra peradilan.
Artinya KPK tetap boleh mencegah siapa pun.
Bahkan dalam kaitannya sebagai saksi misalnya.
Ketika saksi berhubungan dengan penyelidikan, penyidikan atau penuntutan.
Maka KPK berwenang untuk memerintahkan.
Instansi lainnya. Karena konteks ini yang dilaporkan ya.
Kita garis bawahi lagi konteks ini yang dilaporkan oleh.
Kemudian kan ini kan poin yang kedua tadi ya, bicara soal kewenangan.
Walaupun lagi-lagi kita masih harus menunggu.
Juga penjelasan resmi dari pihak pelapor.
Kira-kira pada bagian mananya, penyalahgunaan yang mana.
Atau mungkin juga kepolisian bisa menyampaikan kepada masyarakat.
Nah, itu yang kemudian kita lihat secara substansi perkara.
Nah, kemudian dalam bingkai penanganan perkara yang lebih luas.
Kita juga harus melihat bahwa dalam konteks pemberantasan korupsi.
Yang namanya undang-undang tindak pidana korupsi.
Itu kan berlaku lex specialis terhadap KUHP.
Artinya dia berlaku lebih khusus, lebih spesial, artinya memang lebih prioritas.
Nah, pasal 25 dari Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi itu jelas.
Kalau kemudian ada proses penyidikan, penuntutan, atau pemeriksaan di pengadilan.
Maka itu diprioritaskan terhadap tindak pidana lainnya.
Kan begitu. Artinya apa?
Dalam satu perkara misalnya perkara Pak Setnov sedang naik dalam proses penyidikan.
Kemudian ada perkara lain yang berhubungan dengan Pak Setnov.
Misalnya dilakukan ada pelanggaran pidana.
Maka ketika ini saling berhubungan dalam perkara yang sama.
Maka menurut Undang-Undang KPK.
Dia harus diprioritaskan undang-undang.
pak asyadnoff menggunakan undang undang tindak bidana korupsinya dulu
jadi memang penanganan yang lain dikesampingkan dulu
Ya, sampai misalnya proses selesai.
Artinya jangan sampai kemudian ini dijadikan alasan untuk mengganggu atau menghambat proses.
Nah, itu kemudian kita lihat dari sisi aturannya.
Jadi memang dari sisi substansi, dari sisi aturan.
Memang ini banyak hal yang kemudian kita perlu berikan masukan kepada kepolisian.
Dalam sisi yang lainnya, tadi ada substansi soal hukum, substansi laporannya.
Dan sekarang bicara soal dampak bagi pemberantasan korupsi.
Tentu ketika kepolisian kemudian tidak hati-hati misalnya dalam menetapkan tersangka ke depan misalnya.
Atau misalnya menetapkan sebuah perkara dalam proses penyidikan.
Ini kan berdampak sangat luas bagi pemberantasan korupsi.
Pertama, di bulan Maret 2017 ini.
Itu ada MOU antara Kapolri, Ketua KPK, dan Jaksa Agung.
Jadi Pak Tito, Pak Agus Raharjo, dan kemudian juga ada Jaksa Agung begitu.
Nah, ini kan sebuah tanda tangan bikin MOU.
Yang intinya adalah tadi, ketika ada pemeriksaan.
Ketika ada proses hukum terhadap penegak hukum lainnya.
Dalam kaitannya tadi penanganan perkara.
Maka kemudian itu ada yang namanya koordinasi di antara mereka.
Nah, jadi memang ini harus juga menjadi pertimbangan.
Adanya sekarang ini tidak jalan berarti?
Ya, ini kan juga menunjukkan bahwa ketika penyidik mengambil keputusan untuk melakukan penyidikan.
Berarti dia perlu mendapatkan masukan.
Dan dia memang harus melihat banyak sisi.
Dari aturan aturan yang ada maupun dampak yang lebih luas.
Oke, dari sisi kepolisian sendiri berarti itu yang perlu digarisbawahi ya.
berarti betul sekali
Kemudian keluar SPDP langsung dengan pelaporan yang dilakukan oleh kuasa hukum Setnov.
Artinya koordinasi sendiri itu belum berjalan.
Ini belum maksimal.
Sesuai MOU itu ya?
Betul, ada MOU, ada undang-undang korupsi.
Yang tindak pidana korupsi.
tiga ribu satu ratus sembilan puluh sembilan junto dua ribu satu di pasal dua puluh lima kan jelas
Prioritasnya penanganan korupsi dulu baru perkara lainnya.
itu yang kemudian
Secara umum Anda melihat dampak tadi memang ada dampak soal pemberantasan korupsi.
Bagi kasus iktp ini sendiri bagaimana?
Karena kan ini memang jelas pelaporannya adalah soal terkait surat palsunya.
Berbeda ya kalau kita lihat pelaporan terhadap pimpinan KPK yang lain.
Ketika juga mengungkap kasus besar saat itu.
Walaupun pimpinan KPK nya berbeda begitu ya.
Itu kan adalah kasus yang masa lalu.
Kalau ini kan terkait dengan wewenangnya ketika menggunakan.
Apa namanya, wewenang KPK untuk mencegah Setia Novanto misalnya ke luar negeri.
Ini masa lalu ataupun di aktual sekarang.
Itu akan berdampak ketika misalnya pimpinan KPK dalam proses hukum.
Ketika dia dalam status penyidikan atau dia menyedang predikat sebagai tersangka.
Undang-undang KPK bilang dia harus mengundurkan diri.
Artinya apa? Ketika pimpinan nggak ada, pasti akan freeze.
Itu sudah kelihatan.
Penanganan perkara pasti akan terhenti karena energi KPK akan masuk di sana.
Kemudian yang kedua, dalam konteks pengambilan keputusan kan sudah jelas misalnya.
Naiknya perkara, kemudian penetapan.
Itu semua kolektif kolegial dan pimpinan harus mengambil keputusan terkait dengan usul.
Bahkan itu statusnya tersangka pun ya?
Jadi ketika ada dua pimpinan KPK misalnya nanti benar benar statusnya sudah tersangka.
Kan sekarang sudah penyidikan nih, tersangka, maka dia harus mundur.
Tinggal tiga jadinya.
Oke, tidak mungkin akan mencukupi untuk kolektif kolegial.
Ya sebenarnya sih mungkin-mungkin saja pernah juga ada kurang satu atau kurang dua.
Tetapi yang jadi persoalan kan pasti ini akan membuat stuck.
Jadi kalau kemudian ada harapan agar iktp terbongkar secara cepat, sudah pasti ini akan kena dampak.
Pasti perkara akan semakin menghambat.
Ini yang kemudian kita lihat dari konteks dampak implikasi ketika misalnya pimpinan KPK menyandang predikat sebagai tersangka.
Dan kemudian mundur.
Pasti itu yang akan harus diambil.
Karena kan juga pelajaran dari kasusnya Bambang Wijayanto kan juga demikian.
Ketika dia tersangka kemudian ya dia tidak bisa mengambil keputusan apa pun di KPK.
Minimal kasusnya akan lebih lambat jalannya.
Pengungkapan kasus iktp akan lebih lambat jalan.
Akan lebih lambat. Itu akan berdampak ke sana.
Apakah bisa dibayangkan juga nanti dampaknya misalnya nih kemudian masuk PLT?
Yang sifatnya PLT begitu masuk, kemudian belajar dari kasus Budi Gunawan yang akhirnya kasus itu justru mandek.
Dilimpahkan ke kejaksaan dan tidak bisa dilanjutkan.
Nah, ini dampak lainnya, ya kan? Artinya apa?
Dampak secara langsung dari pimpinan KPK sudah itu dampak yang panjang.
Ketika nanti perlu masukkan PLT kan juga lagi-lagi akan butuh waktu.
Waktu itu aja sudah pasti akan membuat perkara semakin lambat.
Yang kedua, kita juga harus lihat misalnya.
Plt plt seperti apa sih yang berpihak pada pemberantasan korupsi.
Itu pun juga di luar kuasa.
Kalaupun dia masuk, ada juga PLT PLT yang perlu adaptasi, perlu belajar, dan jangan-jangan dia mengambil keputusan yang berbeda.
Atau mungkin ada sikap atau yang memang dia orang orang yang dalam tanda kutip tidak pro terhadap pemberantasan korupsi.
Itu kan juga mungkin terjadi. Jadi memang dampaknya akan sangat panjang sekali.
Maka kemudian ini sebetulnya dengan atas data.
Dasar aturan yang ada, undang undang yang ada, ketentuan yang ada, seharusnya pihak kepolisian agak hati hati dalam memproses perkara ini.
Sebetulnya itu yang kemudian kita ingin garis bawahi sebetulnya.
Baik, Bang Tama, saya ingin ajak Anda untuk melihat kembali pernyataan dari kuasa hukum Setia Novanto yang kemarin kami undang ke sini.
Dan mengingatkan bahwa semua hal itu kemudian bisa dicari kesalahan dan bisa dipidanakan.
Kita lihat pendapatnya berikut ini.
kan gitu pak
Staf-staf.
Tersangka itu kan juga masih sangkaan.
Iya, tersangka kan sama aja. Tersangka dalam bahasa hukumnya itu kan yang diduga melakukan tindak pidana.
Kan gitu kan? Tetapi kalau diduga dilakukan, itu adalah bahasa yang benar, itu bahasa yang elegan.
itu pengertiannya tersangka tidak kalau menurut pak nanda
Tidak, tidak, tidak sama sekali tidak.
Tadi kan katanya tersangka itu diduga melakukan.
Bukan, beda kan. Sekarang kalau diduga tersangka itu adalah orang yang disangka.
Si sangka bahasa Indonesia bisa diduga. Tetapi ini kan namanya diduga.
Tapi tidak ada kata-kata tersangka.
Nah, berarti kan dalam hal ini KPK sudah mulai hati-hati untuk mengucapkan.
Karena itu kan bisa dijerat dengan dipidana kan.
Karena pidana kita itu hebat loh. Apa pun perbuatan situ bisa saya jerat loh.
Saya bisa cari kesalahannya di mana untuk saya.
Dicari-cari bisa begitu.
Bisa, dan lagi itu tidak bisa dibantah oleh siapa pun.
Kan gitu kan?
Kalau ya, persis seperti yang kemudian kita amati kemarin begitu ya.
Mengatakan bahwa dicari-cari pun bisa.
Mungkin tidak yang terjadi hari ini itu adalah sebuah kemarin misalnya adalah sebuah peringatan pada pimpinan KPK.
Ya sebetulnya begini ya, dalam konteks bekerja kan semua pasti sudah ada kewenangannya.
Artinya begini, ketika ada seseorang melaporkan perkara tentu kita harus hargai.
Itu menjadi hak bagi siapa pun untuk melaporkan.
Tapi kan kemudian apakah layak atau tidak.
Masuk ke dalam tahap selanjutnya itu sangat tergantung pada kepolisian.
Pertama misalnya dalam konteks penyelidikan.
Ketika dia penyelidikan, dia akan lihat apakah misalnya ada tindak pidana di sana.
Misalnya dalam konteks pelaporan misalnya.
Ketika KPK mencegah seseorang ke luar negeri, apakah itu pidana misalnya?
Nah, ini kan juga jelas, kalau itu belum pidana, maka kepolisian tidak boleh dia kemudian naikkan status ke dalam proses penyidikan.
Karena apa? Pidananya belum clear.
Tapi kalau memang misalnya kepolisian sepakat.
Oh, ternyata KPK ini tersangkanya udah hilang nih.
Maka ketika dia mencegah seseorang, ini adalah pidana.
Nah, berarti kan itu kan menurut dia pidana, berarti dia bisa ke tahap selanjutnya.
Dalam proses penyidikan.
Nah, di penyidikan baru tadi ada penetapan tersangka, melakukan siapa yang melakukan perbuatan.
Tapi lagi-lagi dalam konteks ini kan kita harus lihat.
Dicari-cari itu kan sebetulnya tidak tepat ya.
Semua itu jelas aturannya.
Mana yang boleh, mana yang crime, mana yang bukan crime.
Tapi kemudian kontrol tersebut ada pada kepolisian.
Jadi bagaimana kepolisian merespon setiap laporan yang masuk.
Kalau kemudian perkara-perkara yang tidak ada pidananya kemudian diproses.
Tentu ini akan menjadi catatan juga buat kepolisian dalam menangani perkara.
Bisa nggak kemudian masyarakat berpikir apakah ini kriminalisasi jilid baru terhadap pimpinan KPK?
Nanti kita ulas lebih lanjut.
Setelah jeda berikut, Prime News akan segera kembali.

sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
sampai jumpa di video selanjutnya
Baik, ini kita akan lihat kembali pernyataan kuasa hukum Setia Novanto Fredrich Yunadi dalam Prime News kemarin.
Eksekutor yang bisa mencegah manusia dari Indonesia ini siapa?
Wewenang hanya diberikan pada imigrasi.
Tidak ada siapa pun instansi yang bisa mencegah.
Imigrasi punya wewenang sudah dicabut pasal 16.
Yang mengatakan bahwa tidak boleh mencegah orang dalam keadaan penyelidikan atau saksi.
Kecuali tersangka ya.
Sekarang KPK dengan pasal 12 saya bisa memerintah.
Anda boleh memerintahkan.
Eksekutornya tidak punya wewenang.
Jadi merintahkan siapa maksudnya?
Kalau saya jadi imigrasi akan bilang, mohon maaf, saya udah nggak punya wewenang.
Ini saya udah dicabut wewenang saya.
Kalau tidak, tindak pidana.
Gitu kan gampang kok, simple sekali ya sebetulnya.
Pemerintahnya tetap ada di undang-undang.
Tapi imigrasi wajib menolak.
Karena kan dia punya wewenang udah nggak bisa.
Jadi status cegah kepada Setia Novanto ini dianggap oleh pihak Setia Novanto sendiri juga ilegal?
Itu justru kan menjadi kasus pidananya di sana.
Oke, nanti itu urusan belakang.
Itu salah satu alasan yang disampaikan.
Kuasa hukum dari Setia Novanto kemarin soal pencegahan ini.
Memang diakui sih.
Kemarin mengatakan bahwa memang KPK masih punya kewenangan untuk memerintahkan pencegahan itu kepada imigrasi.
Tapi dalam konteks wewenang imigrasi menurutnya sudah dibatalkan begitu ketika dia masih orang tersebut masih berstatus saksi.
Jadi yang saya ingat itu dalam konteks putusan MK begitu.
Memang pernah diujikan terkait dengan upaya pencegahan atau bahasa cekal.
Tapi kalau di undang-undang KPK dia hanya bahasa cegah.
Jadi nggak ada cekal.
Kalau cegah kan cegah tangkal.
tangkal artinya dari luar negeri ke indonesia
Tidak boleh masuk.
Itu tidak ada kewenangan KPK.
Dia hanya kewenangan pencegahan.
Nah, dalam konteks cegah emang pernah diuji.
Dan yang saya ingat adalah perpanjangan MK tersebut itu terkait dengan perpanjangan status cegah.
Itu yang kemudian dipersoalkan.
Dan bagaimana putusannya tentu.
Ini yang kemudian perlu dikaji ulang.
Bagaimana MK memutuskan hal tersebut.
Itu yang pertama.
Jadi memang masih jadi persoalan, menjadi polemik.
Karena di sisi lain KPK kewenangannya nggak hilang.
Tapi di sisi lain misalnya ada yang mempertanyakan kewenangan imigrasi.
Nah, dalam konteks ini tentu kita harus lihat perlu ada tafsir lagi artinya.
Boleh nggak misalnya pasal 12 Undang-Undang KPK ayat 1 huruf B tadi itu betul-betul diuji lagi.
Menurut kita ketika kemudian itu belum dibatalkan, artinya apa?
Kewenangan untuk memerintahkan cegah nggak keluar dari pimpinan KPK.
Jadi masih ada di pimpinan KPK.
Nggak bisa hilang karena apa yang dibatalkan bukan undang-undang KPK.
Nah, kemudian konteksnya tadi misalnya ketika dibatalkan, katakanlah kita mengamini misalnya.
kewenangannya imigrasi ya
Disampaikan oleh Pak Frederick misalnya.
Ketika kemudian dikatakan menyalahgunakan wewenang, berarti yang menyalahgunakan wewenang siapa?
katakanlah itu benar ya misalnya
Wewenangnya tidak hilang kan begitu.
Kemudian dia perintahkan agar dicegah.
Maka kemudian kan masih ada kewenangannya.
Tapi yang hilang kewenangannya katakanlah iya.
Misalnya artinya kewenangan di imigrasi.
Nah, artinya itu yang kemudian kita harus lihat.
Kemudian sprindik tersebut dialamatkan kepada siapa?
Kepada pimpinan KPK atau jangan-jangan kepada pihak imigrasi.
Nah, ini yang kemudian kita juga harus lihat.
Jadi memang hal ini perlu ada informasi yang cukup begitu untuk melihat pada titik mananya.
Penyalahgunaan kewenangan dilakukan.
Apakah yang dipermasalahkan memerintahkan cegah ke imigrasi atau ada hal lain yang kemudian disampaikan oleh kuasa hukum kepada kepolisian.
Ini yang kemudian kita masih belum dapatkan informasinya.
Secara lengkap begitu ya.
Tapi ini memang menjadi sebuah catatan yang penting dikaji bersama tentang pelaporan terhadap pimpinan KPK ini ke polisi begitu ya.
Apalagi di tengah upaya KPK yang memang benar benar sekarang sedang menangani sebuah kasus besar.
Yang membawa nama-nama besar.
Tidak hanya kerugian negaranya sama, tapi kemungkinan orang yang terlibat adalah orang orang besar juga.
Banyak orang besar di sana.
Pertanyaan saya begini, Bang Tama.
Kenapa kok ini sering berulang begitu?
Ada kasus besar ditangani dan kasus itu memang bukan main-main.
Apalagi ada nama besar di situ misalnya.
Selalu diiringi dengan ada kasus dari pimpinan KPK.
Apakah memang kemudian para pimpinan KPK ini siapa pun pimpinannya menjadi rentan dikriminalisasi kalau menangani kasus-kasus besar?
Nah, kalau kita lihat dari substansi perkara kan tadi sudah jelas ya.
Dengan informasi yang sangat minim tadi, itu kan sudah kelihatan misalnya.
Kewenangan memerintahkan cegah itu nggak hilang.
Masih ada di KPK.
Yang kedua, kalaupun kepolisian mau menangani perkara, dia harus lihat itu perkara apa.
Kalau ada perkara korupsi dan itu ada hubungan dengan penanganan perkara tadi.
Maka pasal 25 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi yang itu harus dipatuhi oleh semua aturan penegak hukum.
Diprioritaskan korupsinya dulu.
Jangan kemudian masuk perkara lainnya.
Nah, kemudian yang lain juga kita harus lihat.
Bahwa ketika ada hal yang seperti ini.
Kan kita lihat dalam beberapa tahun terakhir KPK selalu mendapatkan serangan.
Ketika dia dikriminalisasi misalnya.
Atau ada proses pidana yang memang tadi ada banyak hal yang tadi dipertimbangkan oleh kepolisian.
Maka itu kemudian menjadi catatan bahwa ini bagian dari perlawanan.
Nah, ini yang kemudian kita lihat.
Pertanyaannya kok kenapa hal tersebut bisa terjadi dan kenapa terus berulang begitu.
Tentu ini ada banyak persoalan yang kita lihat.
Yang pertama memang yang namanya KPK ini pasti akan mendapatkan fight back.
Karena apa?
Sudah rumusnya ya.
Iya, apalagi ketika KPK masuk ke dalam perkara perkara yang sangat sensitif.
Serangannya kan banyak, ada yang undang-undangnya mau direvisi.
Ada yang kemudian di judicial review undang-undangnya.
Sampai ke penyidik dilaporkan, penyidik tersangka, penyidik diteror, bahkan pimpinan diteror.
Dan sampai pimpinan masuk ke dalam penyidikan pun juga ada.
Artinya ini menjadi hal hal yang kemudian jadi pertimbangan.
Nah, yang kemudian kita lihat adalah apa sih persoalan sebenarnya.
Kalau kita lihat memang tidak ada imunitas bagi pimpinan KPK dalam menangani perkara.
Kalau kita lihat misalnya ombudsman saja.
Dia kan lembaga yang dalam pandangan saya resikonya tidak akan sebesar resiko pimpinan KPK.
Dia punya imunitas terhadap pekerjaan yang dia lakukan.
Iya, ombudsman. Nah, ini pertanyaannya KPK kok yang tidak punya.
Tidak punya.
Ini kemudian menjadi persoalan.
Sekali lagi ini memang apa namanya sebuah catatan penting juga soal imunitas pimpinan.

Sebenarnya juga wacana lama yang juga sudah sering dibahas ya, tetapi kenapa sampai sekarang tidak?
Nah, kemudian yang kedua adalah ini soal komitmen dalam pemberantasan korupsi.
Dari sisi pelaksananya yaitu kepolisian maupun presidennya begitu kan juga sama-sama sepakat.
Dalam konteks anti korupsi kita mendukung upaya upaya KPK.
Ini yang kemudian kita tidak melihat dalam konteks kenyataannya.
Konkretnya seperti apa?
Kudeta tidak terlihat misalnya begini.
Ketika ada dukungan kan jelas.
Pertama, undang-undang bilang ada perkara korupsi, ada perkara lainnya.
Yang lainnya nanti dulu, korupsinya dulu.
Pasal 25 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi yang itu harus dipatuhi oleh semua penegak hukum.
Itu juga menurut saya tidak dipertimbangkan ketika ini diproses terus menerus.

kemudian yang kedua adalah ada moi diantara mereka

yang kedua adalah yang ada moi diantara mereka

kalau yang ketiga adalah yang ada moi diantara mereka

Norma yang lebih spesifik, yang teknis.
Ayo udah kita buat kesepakatan.
Bahasanya boleh dibilang pasal-pasal kulonuwon gitu loh ya.
Siapa yang lebih tua sprindiknya, siapa yang lebih duluan menangani, bagaimana etikanya.
Itu pun juga tidak diindahkan.
Artinya tanda tangannya Pak Tito, tanda tangannya Pak Agus Raharjo, dan kemudian tanda tangannya
Jaksa Agung ini kok tidak jadi hal yang diimplementasikan.
Karena udah ada kesepakatan bahkan teknis ya.
Di dalam peraturan tersebut tadi ada penanganan perkara yang melibatkan pihak tertentu.
Ini harusnya dibicarakan.
Kemudian yang berikutnya adalah Pak Presiden.
Tentu komitmen mendukung KPK ini kan tidak kemudian hanya mengatakan oh perkara yang
Seperti ini bukan tanggung jawab saya, bukan urusan saya dan segala macam.
Menurut saya ini menjadi sesuatu hal yang harus segera direspon.
Artinya ketika sampai pimpinan KPK menjadi tersangka, ini akan menjadi masalah presiden.
Ketika pimpinan KPK kosong, maka presiden pasti akan harus cari PLT-nya siapa. Dia harus.
Seleksi lagi dan lain sebagainya.
Ini kan kemudian gempuran gempur, kita tahu ada gempuran gempuran pada KPK.
Kriminalisasi saat itu, walaupun ditolak istilahnya bukan kriminalisasi.
Tapi itu kan kemudian menjadi perdebatan publik dan publik bisa menilai sendiri begitu ya.
Selesai satu kali gitu ketika kasus Budi Gunawan sudah selesai.
Pernah ada juga Cicak Buaya selesai.
Tapi kemudian kan landai lagi, kemudian muncul lagi menjadi besar.
Ketika kasus iktp muncul ke publik, ketika pimpinan KPK Pak Agus Raharjo bilang ada kasus.
Besar yang terlibat di sana adalah nama-nama besar akan bisa goncang kurang lebih seperti.
Maka di situlah mulai ada fight back yang cukup besar.
Mungkin fakta fakta yang mengelilingi sekitar kasus iktp ini yang pertama kemudian penyerangan.
Terhadap Novel Baswedan yang kasusnya 7 bulan belum selesai sampai sekarang diungkap.
Lalu muncul pansus angket di situ kemudian.
Lalu sekarang mulai muncul lagi terhadap laporan terhadap pimpinan KPK.
Ini fakta fakta di sekeliling ini.
Mungkin tidak bisa dikatakan langsung terkait atau tidak karena itu tentu membutuhkan sebuah.
Tapi pandangan Anda sendiri melihat seperti apa?
Apakah memang kasus iktp ini menjadi poin utama sekarang ini bagi serangan serangan?
Yang terjadi kepada KPK?
Kalau kita bicara sejarah pemberantasan korupsi di Indonesia, itu jelas ya.
Ada yang namanya tim tas tipikor, ada yang namanya lembaga-lembaga yang dibentuk sebelum.
Itu kan semua tidak bisa berjalan maksimal dan dia bubar karena sudah pasti dia akan.
Masuk ke dalam wilayah yang sangat sangat sensitif.
Dia menangani perkara misalnya berhubungan sama atasannya atau misalnya dia berhubungan.
Dengan kolega dan lain sebagainya.
Ini yang kemudian menyebabkan lembaga tersebut tidak bisa maksimal.
Nah, kemudian kalau kita lihat KPK, yang kita lihat kan KPK ketika dia semakin sensitif.
Penanganan perkaranya, wilayah-wilayah dia semakin tinggi levelnya, maka upaya fight back.
Pasti akan semakin besar.
Dalam perkara ektp ini kan sebenarnya jelas sekali 59 anggota DPR begitu disebut namanya dalam.
Kemudian 3 orang di antaranya di putusan pengadilan dikatakan di.
turut menikmati atau diuntungkan dan itu bukan dari partai partai kecil begitu.
Itu pun juga menjadi faktor.
Begitu juga dengan sisi pemerintah misalnya.
Pejabat sekelas menteri aktif itu kan di zaman KPK berdiri baru bisa diproses.
Artinya memang ini sudah masuk ke ranah yang sangat sangat sensitif.
Nah, persoalannya bagaimana?
Kalau kita merujuk pada dunia, peta dunia pemberantasan korupsi, kan hampir semua juga lembaga-lembaga.
Contoh di Nigeria misalnya, ketua KPK Nigeria Nuhu Ribadu kan juga sama.
Dia dikejar-kejar dalam tanda kutip dikriminalisasi karena apa?
Dia sudah menangani perkara yang berhubungan dengan koleganya atau presidennya di sana.
Artinya KPK ini dibubarkan dan dihancurkan dalam tanda kutip ya.
Nah, itu kemudian terjadi di beberapa negara.
Nah, pertanyaannya bagaimana di Indonesia?
Apakah Indonesia akan ikut seperti itu atau tidak?
Tanda tandanya Anda melihat bagaimana?
Ini sangat tergantung pada komitmen dan dukungan dari segala macam stakeholder.
Terutama presiden paling depan.
Presiden terutama paling.
Nah, ini disinggung soal presiden nih.
Saya ingin munculkan kepada Anda.
Sebuah grafik yang kita buat.
Sebenarnya ini adalah gambar dari salah satu media cetak yang sengaja kami munculkan hari ini.
Media cetak ini menerbitkan ini di edisi kemarin.
Saya akan tunjukkan dulu infografisnya terhadap Anda, Bang Tama.
Baik, yang kami kutipkan ya.
Begini sumbernya adalah koran Tempo ini disebutkan di situ.
Koran Tempo disebutkan di situ ketika pimpinan KPK.
saya bacakan lebih lengkap
Ini mungkin kurang lengkap ya di sini.
Saya ingin bacakan agar lebih jelas apa yang kami kutip sebenarnya.
Dari Koran Tempo edisi kemarin.
Begitu kalah dalam pra peradilan KPK.
Sedianya akan langsung menetapkan kembali Setia sebagai tersangka.
namun menurut seorang pejabat istana kepala kepala kepala

Menurut seorang pejabat istana kepresidenan, pada malam hari.
Setelah pembacaan putusan itu.
Presiden Joko Widodo bertemu dengan kelima pimpinan KPK di Istana Bogor.
Tanda kutip, ini kutipannya, kutipan lebih lengkapnya.
Presiden berpesan agar kasus iktp tak dibuat gaduh.
Ini ujar salah seorang pejabat KPK yang membenarkan adanya pertemuan tersebut.
Ini juga dikutip dari majalah yang sama dari.
Media yang sama tapi di majalah.
Seperti itu. Nah, kalau misalnya benar, ini kan kita tidak mengatakan benar, ini kita mengutip media yang lain. Betul.
Katakanlah itu benar karena ini menjadi perbincangan sejujurnya di kalangan media juga.
Benarkah pimpinan KPK, para pimpinan KPK dipanggil oleh presiden?
Dan kemudian ada pesan presiden agar kasus iktp tidak dibuat gaduh.
Bagaimana kemudian kita bisa berharap?
Ya, ini yang kemudian kita lihat ya.
Kalau kemudian sebetulnya sah sah saja dengan kata kata tidak gaduh.
Dibuat lebih cepat dan lain sebagainya, menurut saya.
Ya boleh-boleh saja presiden bicara seperti itu.
Tapi kan kemudian kita harus lihat faktanya.
Ketika KPK misalnya memproses ketua DPR.
Itu kan sudah pasti akan menimbulkan reaksi dari publik.
Ada yang pro dan kontra, bahkan juga akan jadi pembicaraan di media.
Yang artinya tidak akan mungkin yang namanya pemberantasan korupsi.
Itu dia tidak gaduh.
Pasti sudah akan menjadi perhatian publik.
Apakah misalnya ketika menteri diproses, publik diam saja kan tidak mungkin.
Pasti dia akan menunjukkan apa namanya kemarahannya.
Atau misalnya dia akan menunjukkan ketidaksukaannya dan lain sebagainya.
Tapi itu pasti akan menimbulkan reaksi.
Jadi kalau kemudian anggota DPR diproses, tidak mungkin tidak ada reaksi.
Dan kemudian tidak mungkin tidak gaduh.
Itu sudah pasti.
Apakah ini kemudian membuat apa yang dilakukan KPK sekarang?
Seperti misalnya ketika muncul penyidikan baru.
Kemudian tidak segera diumumkan nama tersangkanya.
Berbeda dengan kondisi sebelumnya.
Biasanya naik ke penyidikan.
Setelah gelar perkara langsung menggelar konferensi pers.
Kasus ini naik ke penyidikan.
Ada tersangka baru dengan inisial apa misalnya begitu.
Kalau hari ini begitu kita tahu.
Kemarin saya berbincang langsung dengan Bang Febri Diansyah juga.
Ada penyidikan baru.
Tentu saja ada tersangka baru.
Tapi belum bisa diumumkan tersangkanya.
Apakah ini sebenarnya yang membuat hal itu, Bang Taufiq?
Menurut Anda bagaimana melihatnya?
Jadi demikian ya.
Artinya begini, ini kan ada dua persoalan.
Persoalan yang pertama adalah.
Ada informasi yang bocor terlebih dahulu.
Artinya ada sprindik yang itu sudah keluar di sosial media.
Dalam bentuk foto, menyebutkan nama dan lain sebagainya.
Ini akan menjadi isu untuk KPK.
Kalau ternyata itu keluar dari KPK.
Ini kan bahaya sebetulnya.
Artinya KPK juga akan mempertimbangkan.
Oh, kita akan cek dulu nih.
Betul nggak bocor?